Dan untuk mengelaborasinya kita telah terhubung dengan pakar hukum pidana Universitas Indonesia,
Sulistyowati Irianto Suwarno. Selamat sore, Bu Sulis.
Selamat sore, Mas Ferdi. Tadi mesti di revisi ya, saya bukan ahli pidana, saya ahli law and society. Oke.
Oke, nanti kita revisi Ibu Sulis untuk ininya, untuk jabatannya begitu.
Oke, kita langsung diskusi soal topik kita, Bu Sulis. Pro kontra muncul sejak 24 Februari kemarin.
Polri membentuk virtual police atau polisi virtual ini untuk mengawasi unggahan-unggahan di media sosial.
Kita ingin terlebih dahulu mendapatkan perspektif Anda soal ini, bagaimana Bu Sulis?
Ya, terima kasih banyak. Sebelum sampai ke situ, izinkan saya mengintroduksi begini ya. Hari ini kan masyarakat berkembang sangat cepat karena temuan-temuan sains dan teknologi digital. Pandemi COVID-19 ini.
hari ini kan masyarakat berkembang sangat cepat

Satupun bidang-bidang yang tidak terintervensi oleh digital atau bahkan artificial intelligence ya.
Masuk dalam bidang hukum gitu.
Tadi kalau dikhawatirkan bahwa intervensi ini akan mengganggu kebebasan berpendapat dan lain-lain.
Saya ingin melihatnya dengan cara.
Lebih luas ya.
Jadi kan tergantung bagaimana kita melihatnya.
Memang betul kebebasan berpendapat itu dijamin oleh konstitusi dan undang-undang.
Tapi bagaimana dalam prakteknya?
Ini ada survei dari Digital Civility Index yang mengatakan bahwa Indonesia itu.
Netizennya paling tidak sopan.
Hanya bawah negara Rusia dan apalah gitu ya.
Asia Tenggara paling tidak sopan.
Dan kalau kita lihat di dunia maya kita berselancar, memang kita bisa menyaksikan bagaimana netizen itu bisa menggunakan kata-kata yang paling jorok.
Dan di dalam sidang ini.
Di.

Yang hoax dan scam, ujaran.
bagaimana cara membuat bom
Dan
Kalau kita dengar kesaksiannya Imam Samudra, bahkan penyebaran-penyebaran ajaran ekstrim dan radikalisme, bagaimana cara membuat bom, itu semuanya ada di sosial media. Jadi saya tidak melihat bahwa itu harus.
Kita sepakat mungkin ya.
Kalau kemudian unggahan-unggahan yang sifatnya hoax.
Dan juga bentuk kebencian.
Intoleransi yang disebarkan melalui media sosial.
Ini mungkin tepat begitu dengan adanya virtual police ini.
Ada razia begitu ya di media sosial.
Tapi kemudian di sisi lain.
Subjektivitas juga akan bisa muncul di saat ada kritik.
Ada pendapat yang sifatnya mungkin konstruktif begitu untuk memberikan sebuah masukan terhadap lembaga.
Tapi kemudian posisi ini agak rancu kalau dia nanti diterapkan virtual police dan akhirnya diseretnya ke Undang-Undang ITE, begitu Bu Sulis.
Ya, saya sepakat bahwa kritik yang membangun, saya juga termasuk orang yang sangat kritikal ya terhadap pemerintah. Saya menulis banyak di koran. Tetapi kita mesti melihatnya dalam perspektif yang lebih luas ya, Mas ya. Apa sih yang mau dilakukan oleh virtual police ini? Saya kira mereka

apa sih yang mau dilakukan oleh virtual polis ini
Literasi hukum, Mas. Jadi bayangkan literasi hukum.
Itu adalah suatu pilar yang sangat penting untuk memberikan akses keadilan bagi warga masyarakat kita.
Apalagi kalau kita tahu penduduk Indonesia itu paling besar lulusan SMP tidak lulus.
Kelas 1 saja atau tamat SD saja.
Nah, mereka banyak sekali mengalami ketidakadilan, dibodoh-bodohin ya, termasuk oleh lembaga penegakan hukum juga.
Mengalami ini dan itu karena buta hukum.
Jadi saya taruh harapan justru yang akan dilakukan oleh virtual police itu adalah melakukan literasi hukum.
Pendidikan hukum kepada masyarakat gitu.
Dan karena kita tahu juga ya dampak dari netizen yang tidak sopan ini, saya pakai kata itu ya.
Kalau saya melihatnya dari perspektif kebudayaan ya Mas.
Bagaimana nilai values, etika moral itu kan didapat dari anak-anak sejak kecil, didapat dari belajar.
Lalu anak-anak kita menonton, melihat semua yang berkeliaran di media maya itu akan jadi rusak apa bangsa kita?
Jadi saya mengkhawatirkan itu, Mas. Itu juga.
Jangan lupa bahwa dampak dari
Berkeliarannya hoax, scam, dan lain-lain itu.
Merugikan kelompok orang seperti perempuan.
Hari ini kekerasan berbasis digital ya, itu luar biasa dampaknya.
Juga ada perundungan-perundungan yang kita lihat di.
Terutama ketika mau ada pemilihan presiden.

Bisa akunnya dibajak.
Lalu dibuat macam-macam, lalu dilakukan.

Polisi dipaksa untuk menjerat orang itu dengan pasal-pasal.
Penistaan agama. Saya kira organisasi SafeNet punya semua datanya itu. Siapa korban-korbannya.
Saya ingin berharap bahwa virtual police ini akan memberikan.
Edukasi literasi hukum.
Kepada publik apa yang boleh dan tidak boleh. Jadi dan kita sebagai warga sipil, mumpung itu belum terjadi, saya kira harus menggunakan kesempatan ini untuk memberi masukan-masukan gitu.
Oke, Bu Sulis, tadi Anda bicara boleh dan tidak boleh.
Kalau bicara teknis sekarang, dengan kemudian dia mendm atau memberikan apa namanya.
Pesan langsung kepada akun tersebut. Ini menurut Anda bagaimana?
Sudah benarkah cara seperti ini diterapkan untuk
Membenarkan atau menyalahkan apa yang dibuat oleh si pemilik akun ini sebagai sesuatu yang salah atau tidak begitu.
Karena kan belum bisa ditentukan ini benar atau salah kalau belum ada pengadilan begitu.
Atau unsur unsur yang lebih tegas begitu untuk mengaturnya?
Ya, kita mesti lihat dulu, mereka kan bekerjanya dengan protap tuh ya, polisi itu kalau kita mau masuk ke dalam itu mereka sangat patuh pada protap-protapnya ya. Kemudian juga mandat dari polisi itu kan memang menjaga ketertiban dan tertib sosial di masyarakat. Itu ada Polmas ya, pemolisian masyarakat.
Itu kita harus lihat dulu seperti apa gitu. Nah, saya
Pengadilan ya. Saya setuju kalau ada.
Soal-soal yang terkait bahwa media sosial itu.
ya dengan penting penyebabnya
paksidana itu masuk ke pengadilan
Pernah juga tangkap yang di
Ya, perudungan.
Masuk ke pengadilan.
Tapi nggak semua perkara harus masuk ke pengadilan.
Karena pengadilan itu.
Kalau tadi kita lihat surveinya itu adalah dunia ya. Di
Bukanlah suatu yang.
Gitu. Datangi dalam.
Kedua juga untuk konteks Indonesia.
kita melihat apa
kalau terjadi regi pengadilan
Apa.
Kalau
Jadi.
Di pengadilan.
Artinya itu ada.
pencernaan nama baik dan lain lain
Dia kan di
undang undang ite ini
Yang.
setuju undang undang ite
karena korbannya sudah terlalu banyak
Dia.
Melanggar ITE gitu.
Nama baik dan lain-lain. Banyak sekali di misuse Undang-Undang ITE ini. Dalam hal ini saya pada pandangan saya setuju Undang-Undang ITE direvisi, amandemen, karena korbannya udah terlalu banyak. Ada pasal-pasal karet.
Terakhir Bu Sulis.
Di beberapa negara begitu.
Menjadi alat kontrol pemerintah.
Untuk kehidupan politik, ekonomi, dan sosial masyarakat.
Bahkan ini cenderung.
Digunakan atau rawan.
Digunakan untuk kekuasaan.
Apakah Anda melihat
Nanti dengan adanya virtual police.
Dan tugas tugasnya ini.
Akan bisa berpotensi melakukan.
Hal yang sama atau bagaimana?
Apa yang perlu ditertibkan?
Atau apa yang perlu ditegaskan begitu?
Yang berlangsung saja.
apa yang berlangsung saja
Saya melihatnya apa yang berlangsung dalam masyarakat saja.
Apa yang akan kita lakukan?
Kalau bangsa kita rusak seperti itu?
Dengan seenaknya atas nama.
Itu ada batasnya.
Itu keselamatan dan kesehatan orang lain.
Studi saya tentang hak asasi manusia.
Tapi saya mau melihat dalam situasi seperti ini.
Bangsa kita akan jadi apa kalau kita sudah biasa?
Kata-kata yang paling kotor, paling keji.
Saya baru melihatnya seperti itu. Tentu saja.
Sama dengan kawan-kawan.
Akan menjadi gas bagi terjadi.
Jadinya menegakkan konsep-konsep ini.
Yang harus dilakukan polisi sebenarnya menjadi center dari edukasi masyarakat bersama dengan organisasi masyarakat yang lain. Jadi polisi tidak sendirian. Jadi mereka membuat standar-standarnya bersama dengan warga masyarakat sipil, mengundang partisipasi publik yang luas, lalu dibuat standar-standarnya. Nggak bisa sendiri.
Bu Sulis, kita berharap bisa bekerja.
Polisi cyber atau cyber police ini sesuai dengan tupoksinya.
Sambil kita kawal bersama sama masyarakat dan semua pihak.
Agar memang tidak ada hal-hal yang keluar dari jalur yang ditentukan.
Sehingga tidak merugikan khususnya bagi masyarakat.
Terima kasih Bu Sulis sudah bergabung dengan kita sore ini.